Dan berikut kronologi kejadian ledakan yang terjadi di kawasan Monas.
Kita lihat bersama, ledakan terjadi pada hari Selasa 3 Desember 2019.
Kurang lebih sekitar pukul 7 lewat 15 waktu Indonesia Barat.
Tepatnya di Jalan Medan Merdeka Utara.
Di dalam pagar Monas, seberang gedung Kementerian Dalam Negeri.
Dan ledakan yang terjadi berasal dari granat nanas plastik atau low explosive.
Dan sumber granat tersebut menurut keterangan sementara
Ditemukan oleh dua orang anggota Garnisun.
Satker pemakaman atas nama Serma Fajar dan Kopka Gunawan.
Dan diketahui ketika sedang melaksanakan olahraga bersama dengan jalan santai personil Garnisun.
Kedua pers tersebut menemukan bungkusan plastik.
Yang di dalamnya ada satu buah granat, kemudian diambil dan juga meledak.
Dan akibat dari ledakan, kedua korban mengalami luka di pergelangan tangan kiri.
jari tangan kanan, dan juga paha.
Saat ini kedua korban dilarikan ke Rumah Sakit Gatot Subroto.
Guna pemeriksaan lebih lanjut.